Rasa sekarang kalau aku berdiri di depan Satria, aku ngerasa minder. Karena dia punya segalanya, sedangkan aku nggak punya. Malah.
Sama aku. Dre, mungkin sekarang kamu lagi merasa terpuruk. Mungkin sekarang kamu lagi merasa kamu nggak punya apa-apa. Tapi aku tetap cinta sama kamu. Selama kamu... Ini Bu, kunci rumahnya. Dan jangan lupa ya, setiap tanggal 5 Ibu bayar kontrakan.
Begini, kami mau cari Pak Satria.
Pak Satrianya ada, Bu?
Saya Herman, Bu, dari Oke TV.
Saya Chandra dari Oke TV.
Kami ini wartawan dari program reality show.
Kebetulan stasiun TV kami.
Berminat meliput dan menayangkan.
Kehidupan Pak Satria.
Di program reality show kami.
Saya dengar Pak Satria sempat buta.
Mimpi jalan-jalan ke bulan.
Ini bukan kebetulan.
Saya memang ditakdirkan.
Untuk dipertemukan dengan kalian.
Kalau begitu kita cari di atas aja ya.
Kamu mau pulang ya?
Biar aku antar ya.
Nggak usah, Sat, makasih.
Daripada kamu lama-lama nunggu Andre,
mendingan kamu pulang sama aku
Makasih, nggak usah.
Niat aku baik loh, Wi.
Aku udah sengaja datang sini untuk nganterin kamu pulang.

Nggak apa-apa. Nggak apa-apa.
Justru.
Aku mah mikir.

Aku di sebelah kamu.
Apa-apa.
Honky Tonk Woman si rambut jabrik.
Kalian pasti senang kisah hidupnya Satria menarik, iya kan?
Iya, bener, Bu.
Perjuangan hidup Pak Satria untuk sampai sekarang ini benar-benar luar biasa.
Jadi kapan kita mulai syuting?
Kalau bisa secepat mungkin ya.
Tapi begini, Bu, kami akan tampilkan cerita itu.
Tapi kami mau tantenya Satria yang bernama Tanti itu ikut terlibat.
Dramanya kurang menjual kalau tanpa dia.
Sebab dia itu kan kunci utama kebutaan Satria.
Kucing garong rambut kribo ketabrak mobil mati.
Yang benar aja dong, Bo.
Dia itu gak penting.
Justru penting, Bu.
Peran Bu Tanti membuat kisah ini makin emosional.
Nggak bisa. Pokoknya tidak bisa.
Kalau begitu, kami akan tunda dulu, Bu.
Ditunda? Jangan, jangan.
Kalau bisa jangan ditunda.
Kita akan pakai Tanti di sini ya.
Nanti aku yang akan kasih tahu sama dia.
Tapi jangan ditunda ya.
Kalau bisa tetap jadi dan selekas mungkin ya.
terima kasih bu
Terima kasih, terima kasih.
Ini kok nggak jalan-jalan ya, mau kali ya?
Maaf ya, yang lain boleh pada turun.
Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan.
Pelan ya.
Ya udah turun aja ya. Maaf.
Ini Mas Andre sama Mbak Dewi kan?
Begini Mas, bis ini sengaja dikosongin.
Khusus mengantar Mbak Dewi sama Mas Andre pulang.
Orangnya ada di bawah, Mas.
Ya udah turun aja ya.
Ini Mas Andre sama Mbak Dewi kan?
Begini Mas, bis ini sengaja dikosongin.
Khusus mengantar Mbak Dewi sama Mas Andre pulang.
Orangnya ada di bawah, Mas.
Duitnya minta makan aja ya nanti ya.
Tadi udah saya kasih sama keneknya.
eh bentar bentar bentar
Aku udah charter bis ini loh untuk kamu.
Jadi kamu yang bayar orang-orang.
Dari bis? Ngapain, Sat? Aduh, Sat.
Kamu tuh berlebihan.
Padahal aku sama Andre nggak apa-apa kok, berdesak-desakan.
Wi, aku salah lagi.
Niat aku kan baik, Wi.
Aku hanya ingin membuat kamu ngerasa nyaman.
Lagian aku juga ngelarang Andre pulang bareng kamu kan?
Aku sengaja charter bis ini untuk kalian berdua.
Kamu serius? Mau? Kalau kamu mau, 2 hari.
Kamu harus ikut aku. Dan
Kalau kamu ikut aku.
Anggap.
Semua masalah kita selesai. Gimana?
Mau atau tidak?
Dre, kamu kenapa sih?
Dari tadi diem aja.
Ada yang mau aku tanyain sama kamu, Wi.
Kamu gak salah pilih aku.
Maksud kamu apa sih?
Sekarang kan kamu tahu keadaannya seperti apa.
Satria udah kembali normal, dia udah bisa ngeliat lagi.
Dan yang aku tahu dia itu mencintai kamu.
Apa nggak sebaiknya kamu itu pilih dia aja?
Karena dia itu punya segalanya, Wi, dibandingkan dengan aku.
Bukan karena apa-apa.
Aku terima kamu apa adanya.
Aku cuma berpikiran aja.
Mungkin emang lebih baik kamu punya seseorang yang lebih baik daripada aku.
Mungkin Satria itu adalah orangnya.
Tapi aku nggak mau orang lain.
Aku nggak mau Satria.
Berdiri di depan Satria aku.
Aku ngerasa minder.
Karena dia punya segalanya, sedangkan aku nggak punya.
Malah aku sekarang malah bikin kamu itu malu depan semua orang kalau kamu itu udah pacaran sama aku.
Dre, mungkin sekarang kamu lagi merasa terpuruk.
Mungkin sekarang kamu lagi merasa kamu gak punya apa-apa.
Tapi aku tetap cinta sama kamu.
Selama kamu mencintai aku dengan hati yang tulus. Senyum dong. Aku sayang sama kamu, Dre. Aku juga sayang sama kamu. Aku gak mau kehilangan kamu.
Bakar ini enak banget, Wi. Kamu harus cobain. Ya. Pokoknya nanti malam kalian semua.